Ini medali ya. Aduh, aduh, aduh, medali. Aduh.
Iya, makanya kita megang aja kayaknya agak kurang pantas apalagi mengalungkan medali.
Karena kita nggak pernah latihan jadi olahragawan ya Daniar.
Betul, betul. Tapi emang berat loh ya. Berat ya. Sama dengan
Sama beratnya dengan perjuangan atlet muda Indonesia ini ya dalam Asian Games 2018.
Dan saat ini Good Morning juga sudah kedatangan dua atlet Indonesia peraih emas di Asian Games.
Ada atlet panjat dinding Ari Susanti Rahayu dan prajurit TNI sekaligus atlet karate Rifki Ardiansyah Arrosyid.
Halo, good morning Aris dan Rifki yang umurnya seumur kita-kita ya.
Tahunan, Rifki 20 tahun, Aris?
Kita ya 23 jalan sedikit ya.

Tapi ini medalinya Aris ya, Aris ya, yang menang di dua nomor.
Di nomor beregu dan nomor Perorangan.
Perorangan. Ini menarik.
Daniel jangan dipakai buat kerokan.
Meskipun gede ya ini ya. Aduh, jangan dong ya.
Saya mau tanya ke Aris dulu.
Aris ini kan mungkin banyak dari orang-orang atau masyarakat Indonesia yang mengatakan bilang bahwa.
Spider Woman itu ternyata bukan hayalan tokoh di film fiksi semata.
Karena kita punya Spider Woman, ada Aris di sini.
Menurut kamu nih, ini kan Aris Spider Woman, Aris Spider Woman.
Orang banyak yang menyebutnya kayak gitu.
Seberapa cocok sih kamu menurut kamu cocok gak Aris dijuluki Spider Woman di Indonesia?
Kalau saya sih.
Terserah siapa pun yang mau memanggil, itu kan kayak mungkin panggilan kebanggaan tersendiri.
Jadi di Indonesia pun Spider Woman-nya bukan cuma saya.
Teman-teman saya di belakang banyak sekali.
Ya, kamu Aris dan juga teman-teman lain di Panjat Tebing dianggap jadi Spider-Man dan Spider-Woman-nya Indonesia.
Jadi memang seperti Spiderman dan Spiderwoman ya itu ya.
Latihannya dan juga gayanya ya.
Ini bisa dilihat videonya juga sudah kita langsung putarkan kan.
Pada saat final itu tuh ya ampun.
Saya yang nonton aja deg-degannya banget.
Nah, tapi kalau dari penampil-penampil atlet luar.
Nah, menurut Aris nih bagaimana tuh?
Apakah mendapat emas juga sebagai juara dunia kan?
Memang udah diprediksi sama Ari sendiri?
Mungkin kalau prediksi orang kan nggak bisa kayak mungkin kamu pasti gitu kan nggak bisa.
Jadi mempunyai keyakinan aja bahwa.
Lebih 1,5 tahun berlatih.
Kita nggak mau menyia-nyiain kesempatan yang udah dikasih kepada kita untuk ya intinya mengibarkan bendera merah putih.
Tantangan paling besar dalam pertandingan di Asian Games selain apa namanya ini kan sehari hari ya yang kamu alami gitu ya, latihannya juga seperti itu.
Tapi tantangan paling besar yang paling menantang ketika masuk kejuaraan Asian Games apa buat Aris dan juga Rifki nanti ini?
Tantangan terbesarnya ngontrol diri.
Apalagi Asian Games ini di Indonesia.
Kalau buat saya pribadi, ini lebih tegang daripada World Cup.
Rifki juga mengalami hal yang sama kan?
Tekanannya lebih besar atau mungkin apa ya?
Kontrol dirinya juga harus lebih kuat.
Juara dunia.
Karena euforia penonton kan membangkitkan semangat juga.
Terus ada, kalau tekanan-tekanan sih nggak ada.
Dari semua orang gitu.
Jadi pede aja gitu ya.
Iya, pede aja.
Tapi yakin aja. Seberapa besar energi yang dikasih penonton ke kalian berdua nih?
Teriakan-teriakan, wah apa bahkan apa namanya teriakan-teriakan Indonesia.
Yel yel, semangat semangat itu.
Seberapa besar sih?
Karena pasti kalian kan juga sudah pernah berlaga di ajang-ajang kejuaraan dunia lainnya gitu kan yang bukan di Indonesia.
Rosonya bedanya apa bertanding di Indonesia?
Iran itu juara tiga kali juara dunia.
Dan kemarin tahun lalu juara Asian Games, emas Asian Games di NJ.
Jadi ya dari mental pertama kita udah down.
Tapi dari semangat-semangat dari supporter Indonesia, dari masyarakat Indonesia, jadi tumbuh semangat lagi.
Yakin pasti bisa untuk mengibarkan bendera merah putih.
Kalau Anda sendiri lebih banyak tekanannya, teriakan yel-yel penonton.
Atau justru seperti Rifki jadi energi plus one nih buat Aris?
Mungkin kalau kita di belakang wall deg-degannya tuh lebih kenceng kali ya.
Karena diyel-yelin sejak mulai ya.
Apalagi kan teriakannya buat Indonesia semua.
Kalau di World Cup kan jarang gitu kan Indonesia.
Tapi di situ juga buat ajang pembuktian gitu kan.
Jadi kita didukung oleh supporter Indonesia sendiri.
Jadi kita juga mau memberikan yang terbaik buat mereka.
Biar nggak kecewa.
Jadi nilai plus lah ya adanya supporter Indonesia.
Udah ketemu orang tua dan keluarga masing-masing belum?
Alhamdulillah kalau Aris kemarin orang tua dua-duanya datang.
Menonton pertandingan ya.
Karena dari PB Forki mengizinkan orang tua datang.
Dan memfasilitasi semua.
Nanti kita bahas juga ya.
Tuh, jadi semuanya.
Banyak sekali faktor-faktor yang mendukung mereka.
Untuk menjadi juara di Asian Games 2018.
Nanti kita akan bahas lagi lah ya.
Termasuk energi dari orang tua.
Seberapa penting kehadiran orang tua.
Restu orang tua.
Pastikan pelukan cium tangan dulu kepada orang tua.
Itu seberapa besar menjadi energi buat kalian?
Akhirnya bisa mengalungkan medali emas yang.
aduh keras banget ini
Itu emas asli ya. Betapa berkilaunya.
Nggak bisa dijual lagi.
Karena ini buat kenang-kenangan seumur hidup.
Tapi kita tadi masih bicara mengenai peran keluarga.
Rifki dan Aris sudah mengatakan bahwa.
Kalau bertanding di Indonesia.
Dengan penonton Indonesia yang luar biasa ramainya.
Mungkin tiga kali lebih ramai dari orang lain misalnya ya.
Itu menjadi energi plus.
Buat Aris dan juga Rifki.
Bagaimana dengan keluarga?
Dalam pertandingan-pertandingan yang dilalui.
Dua-duanya hadir lah ya.
Nah, itu seberapa besar sih peran keluarga?
Sangat berperan sekali.
Dan dukungan orang tua.
Aris nggak mungkin sampai di sini.
Tapi keluarga ada yang jadi atlet gak sebelumnya?
Mungkin Rifki atau Aris.
Yang menginspirasi kok.
Karena kakak atlet.
Kita juga atlet gitu biasanya.
Kalau dari keluarga Aris nggak ada atlet.
Cuman mungkin keturunan dari ibu ya.
Dulu ibu waktu masih muda.
Jangan-jangan pas hamil manjat-manjat pohon.
Jadi ngidam anaknya tuh turun juga.
Atlet panjat-panjatnya itu dari ibu ya.
Kalau Rifki sendiri?
Ada keluarga yang juga atlet karate?
Saya sih nggak ada.
Karena orang tua kan kerjanya ayah teknisi.
Kalau ibu, ibu rumah tangga.
Dan katanya udah latihan karate dari masih kecil banget ya.
Umur 7 tahun.
Kelas 1 SD.
Nah, itu kenapa?
Waktu itu kan ada ekstrakurikuler di SDN Sawan 1.
Karena sering berantem gitu.
Biar ada yang jaga.
biar ada yang jaga
Dan biar dialihkan energi berantemnya ke yang lebih positif ya.
Tapi kan Rifki ini juga buat pemirsa mungkin belum tahu.
Beliau adalah prajurit TNI juga ya.
Ini juga penting.
Ini gimana bagi waktunya?
Dan seberapa besar dukungan dari TNI AD sendiri?
Kepada karir Rifki di karate?
Membagi waktunya.
Seperti kayak mendekati event-event SEA Games atau Asian Games.
Pasti atasan itu menyupport.
Pasti kayak disetujuin untuk berangkat ke Jakarta untuk TC.
Jadi ada dorongan dari atasan.
Susah nggak bagi waktunya, Ki?
Antara bertugas di apa namanya tentara kemudian menjadi seorang atlet nih.
Dan karena Rifki juga bertugas sebagai Bintara Jasmani.
Nah, itu gimana tuh?
Apa memang sudah tugasnya?
Di militer juga seperti itu?
Ya, memang sudah tugasnya.
Kan udah dapat surat rekomendasi.
Jadi atasan tinggal mensupport.
Tinggal berangkat kamu ke Jakarta untuk TC.
Intinya nggak pernah dihalangi.
Dan selalu dikasih izin ya.
Tapi kamu jangan minta izin buat karate.
Jangan sampai bohongin atasan.
Masih umur 20 tahun.
Jangan juga jadi bintang iklan dulu ya.
Itu yang bahaya.
Tapi kalau kita bicara mengenai perjuangan menjadi seorang atlet.
Mungkin banyak dari kita yang mengira bahwa Rifki dan Aris gampang saja.
Sudah jago mengalungi medali emas.
Tapi kan pasti ada perjuangan berat di belakangnya gitu ya.
Aris, apa yang paling kamu ingat dari perjuangan?
Ini kan 23 tahun, 20 tahun.
Setiap hari latihan, bangun pagi, tidur malam, latihan terus.
Yang menarik juga soal berhijabnya Aris.
Apakah itu juga jadi salah satu tantangan kalau masuk ke kejuaraan dunia?
Mungkin yang pertama dulu ya.
Jadi mungkin semua atlet merasakan pengorbanan kita, masa muda kita, waktu bermain kita pasti itu nggak ada.
Hampir nggak ada.
Karena tiap hari kita latihan, latihan, dan latihan.
Aktivitasnya dari bangun pagi sampai tidur lagi itu gimana?
Bangun pasti subuhan dulu ya.
Kemudian sarapan jam 8 sampai jam 2, sekitar jam 12-an kita latihan.
Kemudian pulang ke mes istirahat, jam 3 sampai jam menjelang maghrib kita latihan lagi.
Kadang juga ada sesi malamnya juga.
Jadi terus-terusan tuh ya, hampir 24 jam tuh memang temennya dinding aja.
Tapi nggak ada waktu ini pacaran ke atau bermain sama temen nonton film gitu?
Ya, kita bersosialisasinya dengan keluarga atlet.
Jadi atlet itu bukan cuma teman atlet, teman berlatih aja, tapi itu juga buat keluarga.
Jadi nggak kehilangan masa muda sebenar-benarnya gitu ya.
Kalau Rifki juga begitu?
Untuk membagi kayak ada waktu-waktu pesiarnya gitu.
Kayak setiap Rabu, Sabtu, Minggu pasti pesiar-pesiar.
Tapi pesaingnya juga sama atlet.
Dan terakhir tuh yang tadi soal hijab.
Kan nanti mau masuk Olimpiade 2020 tuh, pasti kan ada beberapa fase kejuaraan dunia harus dilewati sama Aris ya.
Itu jadi tantangan nggak?
Sekarang zaman modern.
Hijab itu nggak menghalangin kita buat berprestasi.
Apalagi di kancah dunia.
Sekarang juga kan nggak dimasalahin berhijab itu.
Itu kan stylenya dari negara masing-masing, dari pribadi masing-masing sih, Kak.
Tapi memang nggak pernah lah ya mengalami ditolak.
Pada saat mau maju karena hijab?
Alhamdulillahnya nggak ada.
Nggak ada ya.
Jadi pada intinya semangat terus dong untuk ini.
Jadi target selanjutnya apa ini kalau untuk Aris?
Khusus mungkin pribadi menargetkan kita untuk Olimpiade Tokyo 2020.
Ya, niatnya pasti mengibarkan bendera merah putih.
Olimpiade juga ya.
Jadi mengikuti fase-fasenya itu kayak seperti kualifikasi gitu.
Kayak Series A, WPL, WKF.
Pada intinya tentu kita semua sebagai supporter ya.
Pasti mendukung atlet-atlet Indonesia untuk maju nanti di Olimpiade 2020.
Mudah-mudahan ada informasi gembira lagi, emas lagi untuk Indonesia. Terima
Terima kasih Rifki dan terima kasih Aris.
Jangan terlena dengan kalung emas yang berkilau-kilau tadi.
Dan tetap menjadi anak muda Indonesia yang membanggakan.
Terima kasih sekali lagi, Aris.
Dan Rifki, pasti banyak pertanyaan yang belum kita tanya.
Tapi pasti nanti kita akan lanjutkan di warung kopi di depan CNN ini ya.
Good Morning akan kembali dengan informasi masih soal sosok atlet berlatar belakang dari keluarga kurang mampu.
Atlet sepak takraw.
Lena Leni harus berjuang keras dan sempat bekerja serabutan demi dapat melanjutkan sekolah dan menjadi atlet sepak takraw nasional.
Tetap bersama kami di Good Morning.